Sebagai jantung pelabuhan di belahan timur Pulau Jawa,
Pelabuhan Kalianget di Sumenep kini kondisinya sangat memprihatinkan.
Bukannya ramai oleh pengunjung, pelabuhan ini justru menjadi tempat pembuangan sampah.
Tumpukan sampah yang terus menggunung membuat pengunjung gerah karena baunya yang menyengat.
Air laut di Pelabuhan Kalianget Sumenep, Madura terlihat berwarna coklat dan berbau busuk.
Akibat banyaknya tumpuhan sampah hampir di sepanjang bibir pelabuhan.
Bau busuk menyengat bisa semakin menjadi-jadi, terutama saat kondisi air laut mulai surut.
Warga mengaku kondisi ini sudah terjadi selama beberapa bulan terakhir.
Dan tidak ada respon berarti dari pengelola pelabuhan.
Akibatnya, warga terpaksa membuang sampah-sampah yang menumpuk ini secara swadaya.
Dengan alat seadanya, mereka turun ke laut dan mengangkat sampah agar tidak semakin mencemari Laut Kalianget.
Saya melakukan ini sudah 3 hari.
Dan melibatkan masyarakat nelayan, sebagian masyarakat biasa.
Tidak ada semacam perhatian dari pemerintah.
Nah, ini yang sangat saya sayangkan berhubung ini memasuki Hari Lingkungan Hidup Sedunia.
Ironisnya, meski warga sudah bergotong royong membersihkan sampah ini selama 3 hari berturut-turut.
Tetap tidak ada petugas dari pengelola ataupun Pemda Sumenep yang ikut membantu.
Meski begitu, warga tetap semangat membersihkan pelabuhan.
Dari sampah. Ya.
Kalau kerja jalan itu cepat, 3 hari sudah selesai.
Selama ini memang nggak pernah dibersihkan.
Ya, nggak pernah ada kebersihan.
Iya, kebersihan ini.
Kalau ditugas ya bisa boleh ke sini.
Oke guys.
Dari ongkosnya itu.
Tumpukan sampah ini juga menyebar hingga ke sisi wisata pantai.
Yang menjadi tempat anak-anak mengisi waktu dengan berenang.
Jika sampah dibiarkan, maka dipastikan.
Tidak ada lagi tempat berenang yang aman untuk anak anak di sekitar area ini.
Ahmad Rahman, Sumeneb.